Ketukan di pintu mereka. Apakah orang-orang di sini memiliki belas kasihan untuk seorang wanita tua yang lapar? Tentu saja, silakan masuk.
Hangatkan dirimu di dekat api.
Ini, ambil selimut ini dan aku akan mengambilkan sup untuk.
Apakah kau tidak takut kalau aku mungkin penyihir datang untuk menyakitimu?
Tidak, kau bukan penyihir.
Selama bertahun-tahun di hutan, putriku dan aku bisa membaca angin dan mendengarkan tanah.
Jadi kami tahu saat ada yang tidak beres.
Kau berdua bijaksana dan baik hati, dan kau akan diberi hadiah untuk ini.
Segera, putrimu dan seorang pangeran akan jatuh cinta.
Musim dingin berubah menjadi musim semi dan suatu hari seperti yang diprediksi peri.
Seorang pangeran melewati hutan.
Dia tersesat dan mengetuk satu-satunya gubuk yang bisa dia lihat.
Seperti yang ditahbiskan peri, pangeran dan Belinda jatuh cinta begitu dalam saat mereka saling menatap.
Maukah kau menikah denganku?
Dirayakan dengan megah dan besar.
Semua orang senang kecuali ibu tiri pangeran, sang ratu.
Bagaimana dia bisa menikahi orang dari hutan seperti itu?
Bagaimana dia akan berbaur dalam rumah tangga kerajaan?
Jika yang dimaksud ratu dengan rumah tangga kerajaan adalah rumah tangga di mana kesombongan dan ketidakbaikan menjadi norma.
Tentu saja, Belinda tidak akan pernah cocok dengannya.
Kau bahkan tidak dapat menyajikan secangkir teh dengan benar.
Tetapi yang mulia, teh ini untuk pangeran.
Jangan berani membantah.
Kau membawa harapan baru kepada orang-orang di kerajaan ini bahwa ketika kau dan Pangeran Frentual naik tahta.
Keadilan dan kasih sayang akan memerintah lagi, seperti dulu ketika Raja Histerin masih hidup.
Apakah kau merasa lebih baik sekarang?
Pangeran Frentual sendiri dan bahkan beberapa menterinya sudah bosan dengan cara ibunya yang tidak adil dan tidak berbelas kasih.
Cara ratu tua menjadi lebih buruk dan buruk.
Sudah waktunya dia turun tahta dan membiarkan Pangeran Frentual menjadi raja.
Semakin cepat, semakin baik.
Beraninya mereka memutuskan untuk menyingkirkanku dari tahta. Saatnya mereka menderita. Sang pangeran jauh dari kerajaan dan sedang bertempur saat Belinda melahirkan seorang anak perempuan dan laki-laki. Peri memberkati anak-anak bahwa mereka akan memiliki kalung bintang.
Emas di leher mereka. Dan permata akan jatuh dari rambut mereka setiap kali mereka menyisir. Namun sebelum kelahiran pangeran dan putri kecil itu diumumkan, ratu yang mengerikan itu meminta seorang penyihir untuk mencabut.
Mencampurkan ramuan mematikan ke dalam air Belinda.
Ramuan itu membuat Belinda tertidur selamanya.
Sang ratu kemudian bertanya kepada pelayannya, Venitise.
Ambil bayi-bayi itu dan buang mereka ke laut.
Biarkan mereka dibawa jauh dari kerajaan ini sehingga mereka tidak pernah terlihat lagi di sini.
Lalu, Venetice mengambil kedua bayi itu.
Memasukkannya ke dalam keranjang dan membuangnya ke laut.
Keranjang itu hanyut oleh ombak.
Dengan sangat jauh.
John, apa yang mengambang di atas ombak?
Bawa ke sini segera.
John melompat ke dalam air dan mengambil keranjang itu.
Mereka terkejut melihat bayi-bayi kecil yang begitu cantik di dalamnya.
Corsair sangat gembira karena dia tidak memiliki anak.
Dia membawa bayi-bayi itu kepada istrinya.
Mereka mengadopsi bayi bayi itu dan menjadi keluarga yang bahagia.
Tahun-tahun berlalu dan anak-anak itu tumbuh dewasa.
John, putramu telah tumbuh menjadi sangat tampan dan berani.
Oh ya, dia juga memiliki hati yang baik.
Belle Etoile, saudara laki-lakinya Pangeran Petit Soleil, dan teman mereka Cherry.
Hampir tidak dapat dipisahkan.
Semuanya baik-baik saja di dunia.
Mereka ketika tiba-tiba suatu hari mereka mendengar percakapan antara Corsair dan istrinya.
Aku ingin tahu sekali dari mana Belle Etoile dan Petit Soleil berasal.
Aku masih ingat mereka, bayi-bayi kecil dilemparkan ke laut.
Tapi mereka adalah anak-anak kita sekarang. Jangan bicarakan masa lalu, aku mohon.
Mereka berdua terkejut mendengar ini.
Banyak hari berlalu. Mereka mencoba, tetapi mereka tidak bisa melupakan apa yang telah didengar.
Akhirnya, Petit Soleil tidak tahan lagi.
Ayah, apakah kau sungguh menemukan kami di keranjang? Dilempar ke laut?
Ya, itu benar.
Kami mencintaimu, Ayah, tapi kami ingin tahu dari mana kami berasal. Apa yang terjadi sehingga kami harus dibuang seperti itu?
Kalian adalah anak anak kami sekarang. Apakah cinta kami tidak cukup untuk kalian?
Ibu, tidak ada orang lain di dunia ini yang bisa mencintai kami lebih dari ibu.
Tapi pikirkanlah, untuk dua anak yang dibuang seperti ini, sesuatu yang mengerikan pasti telah terjadi pada orang tua kami.
Apakah itu? Dan masih bisakah kita mengulangnya? Kami hanya, tapi.
Beletual benar. Mereka tidak akan menemukan kedamaian sampai mereka tahu apa yang terjadi.
Maka, sudah diputuskan agar Putri Belle.

Teman setia mereka, ingin ikut juga bersama mereka.
Apa yang kau lakukan di sini?
Apa kau sungguh berpikir kau mungkin akan melakukan perjalanan terbesar dalam hidupmu tanpaku?
Mereka langsung menuju tempat di mana Corsair melihat keranjang itu.
Satu-satunya yang paling dekat dengan tempat ini adalah kerajaan Leblanc.
Mengapa kita tidak berlabuh di sana dulu?
Tentunya kau akan dikenali dengan kalung dan permata.

Jadi, mereka bertiga berlabuh di kerajaan Leblanc.
Namun, karena ratu tidak membiarkan siapa pun melihat bayi-bayi itu dan Putri Belinda masih tertidur.
Tidur, tidak ada yang mengenal mereka.
Meskipun demikian, ketiga pemuda itu menjadi bahan pembicaraan di kota.
Berita segera mencapai Ratu Tua.
Apakah itu benar? Aku telah melihat mereka dengan mata kepala sendiri.
Dua dari mereka pasti anak Belinda.
Jadi mereka sangat baik seperti ibu mereka.
Ya, maka biarkan kebaikan mereka menjadi kehancurannya.
Kau tahu apa yang harus dilakukan, Venitis?
Iya, Yang Mulia.
Keesokan paginya, Belle Etoile, Cherry, dan Petit Soleil berada di luar kota.
Venetice berpakaian seperti wanita tua yang malang dan datang menangis kepada mereka.
Kudengar kalian bertiga sangat baik dan berani.
Maukah kalian membantu ibu tua yang menyedihkan ini?
Oh, tentu saja. Beritahu yang kau butuhkan.
Anakku sangat sangat sakit dan hanya air mancur menari yang dapat menyembuhkannya.
Kalung dan permatamu menunjukkan bahwa kau memiliki semacam berkah ajaib.
Maka hanya kau yang bisa menjelajah ke hutan bahaya yang mematikan.
Memperhatikan dan membawakanku obat untuk putraku satu-satunya.
Kami pasti akan pergi dan mengambil air dari air mancur menari.
Ratu senang dengan berita itu.
Tidak ada yang pernah kembali dari hutan bahaya.
Mereka bertiga pergi keesokan paginya.
Panas di hutan bahaya menjadi terik saat pohon-pohon terbakar tanpa hangus.
dan mereka mencari air
Belle Etoile, Cherry, dan tenggorokan Petit Soleil kering dan air mereka hampir habis ketika.
Burung ini mencari air.
Kau menyelamatkan hidupku.
Aku akan menunjukkan jalan ke air mancur menari.
Kau harus melawan naga yang menyimpannya.
Burung itu membawa mereka ke dalam gua.
Memberikan mereka bertiga baju besi yang terbuat dari cermin.
Ketika mereka pergi untuk melawan naga, pengecut yang tampak ganas itu ketakutan.
Melihat begitu banyak naga di baju besi mereka.
Naga pengecut itu tidak tahu bahwa dia hanya melihat pantulan dirinya sendiri.

Sambil berteriak.
Mereka bertiga bergerak maju ke dalam gua tempat air mancur menari.
Banyak putri berbaring di sana seolah di bawah mantel.
Siapa mereka semua?
Mereka adalah putri dan wanita muda yang datang ke sini untuk mengambil.
Air dari air mancur menari yang dijebak oleh naga itu.
Kita harus membebaskan mereka sebelum pergi. Bagaimana melakukannya?
Berikan air dari air mancur penari, mereka akan hidup kembali.
Jadi, mereka bertiga menghidupkan kembali semua putri.
Para putri berterima kasih dan pergi.
Dengan gembira.
Terima kasih, burung beo. Kami.
mereka menjadi aneh
Sejauh ini kalau bukan karena kau.
Sekarang kita bisa menyelamatkan.
Putra wanita.
Tua itu. Wanita.
Bawa aku ke istana Raja Leblanc, tuangkan air mancur menari ke Ratu Belinda, dan kemudian aku akan menceritakan semuanya.
Oh, sayangku, kau telah tertidur selama 17 tahun. Aku tidak tahu siapa yang memantraimu.
Aku mencari bantuan dari semua jenis penyihir, tapi tidak ada yang berhasil.
Namun mereka telah membawamu kembali kepadaku.
Anak-anakku, kalian di sini.
Ibu tirimu sangat membenci Putri Belinda sehingga.
Burung itu menceritakan semua yang terjadi dengan Belinda dan anak-anak karena ratu tua.
Raja sangat marah dan dia ingin menghukumnya.
Maafkan dia, dia adalah ibumu.
Setelah apa yang dia lakukan kepada kita.
Ibu benar, dia tahu bahwa tidak akan ada yang mempercayainya lagi.
Lalu hukuman apa
Lagi yang lebih berat bagi manusia selain itu.
Sekarang mereka akan tinggal dengan kita selamanya.
Ayah, kami tidak mungkin meninggalkan mereka yang merawat kami dan mencintai kami selama ini.
Kami harus kembali kepada mereka. Jika tidak segera, pasti setelah beberapa waktu.
Orang tua kami pasti sudah menunggu kami.
Raja dan Ratu Beli.
Linda mengerti, tetapi hidup membuat pengaturan yang bahagia.
Ketika Corsair dan istrinya mendengar tentang anak-anak mereka, mereka dengan senang hati pindah ke kerajaan Leblanc dengan pengawal terpercaya mereka, John.
Dengan begitu, Belle Etoile dan Petit Soleil bisa bersama kedua orang tua mereka bersamaan dan teman tercinta mereka Cherry selalu di sisi mereka.
kami tidak mungkin meninggalkan mereka